Beralih ke informasi selanjutnya, hingga Jumat pagi letusan masih terjadi di Gunung Anak Krakatau.
Dengan ketinggian asap dan abu vulkanis mencapai 1 km.
Gempa yang sempat terjadi pada Kamis malam tidak berdampak pada aktivitas Gunung Anak Krakatau. Udah biasa naik.
Pada Jumat pagi, asap tebal yang keluar dari Gunung Anak Krakatau.
Masih terlihat jelas dari pos pemantau Gunung Anak Krakatau di Pasauran, Serang, Banten.
Berdasarkan pengamatan, ketinggian asap dan abu vulkanis mencapai 1 km.
Dalam sehari, jumlah letusan Gunung Anak Krakatau bisa mencapai di atas 50 kali.
Petugas juga tidak merekomendasikan mendekat dalam radius 5 km.
Gempa yang terjadi pada Kamis malam tidak berdampak pada aktivitas Gunung Anak Krakatau.
Sementara itu, aktivitas gunung belum terlihat mengalami penurunan.
Menanggapi masih tingginya aktivitas Gunung Anak Krakatau.
Dan kemungkinan.
Adanya longsoran yang mengakibatkan tsunami.
Gubernur Banten pun mengimbau warga tetap menjauhi pantai dalam radius 500 meter. Untuk.
Pengamatan secara visual.
Sampai dengan hari kemarin tanggal 3 Januari 2019 itu.
Teramati asap putih.
Kelabu hingga tebal, hitam hingga intensitas tebal dengan ketinggian 200 sampai 2000 meter. Tapi kita tetap waspada. Waspada di 500 meter dari pantai kita. Masih tetap 500 meter itu? Tetap ya, 500 meter kita sebagaimana ya himbauan saya sebelum lama ini.
Dan terakhir dari BMKG.
Dan 500 meter jarak pantai.
Pemerintah setempat juga mengimbau warga di pesisir barat Provinsi Banten dan Lampung Selatan.
Agar tidak mendekati Gunung Anak Krakatau dalam radius 5 km dari kawah gunung.